Kepolisian memastikan perampok sepeda motor menggunakan senjata api rakitan untuk menembak mati pemiliknya.
Dan saat beraksi ini para pencuri juga menggunakan sepeda motor dengan nomor palsu.
Kepala Kepolisian Daerah Metro Jaya, Inspektur Jenderal M. Iriawan mendatangi rumah duka Italia Chandra Kirana Putri pada Selasa.
Italia Chandra, mahasiswa kedokteran gigi yang tewas ditembak pencuri sepeda motor di rumahnya di kawasan Bugel Indah, Karawaci, Tangerang.
Kejahatan itu terekam kamera CCTV di sekitar lokasi kejadian.
Pencurinya menggunakan sepeda motor biru.
Polisi sudah memastikan plat nomor sepeda motor itu B 6294 CEM adalah palsu.
Polisi juga memeriksa proyektil peluru.
Polisi yakin pelaku menggunakan senjata rakitan.
Kapolda Metro Jaya mengklaim sudah mengetahui ciri-ciri dan kelompok perampok itu.
Memastikan sekali kemarin sudah ada yang di kampung, tapi ternyata tidak pas ya. Namun demikian kita sudah.
Membutuhkan beberapa.
Kelompok yang memang spesialis, pertama rumah kosong, kedua curanmor ya. Kita bisa ada tiga, rumah kosong, curanmor, dan pencurian kekerasan.
Italia Chandra Kirana tewas ditembak karena mempertahankan sepeda motornya.
Dodi Wahyudi, Tangerang.
Jenazah Italia Chandra Kirana Putri Selasa pagi dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Selapanjang Neglasari, Kota Tangerang.
Italia Chandra ini tewas karena ditembak pencuri sepeda motor di depan rumahnya.
Selasa pagi, jenazah Italia Chandra Kirana Putri diantar keluarga beserta para sahabatnya ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Di Taman Pemakaman Umum Selapanjang, Kecamatan Neglasari, Kota Tangerang.
Sebelumnya, Kapolda Metro Jaya Inspektur Jenderal M. Iryawan sempat melayat ke rumah korban.
Yang juga menjadi lokasi kejahatan, yaitu perumahan Bugel Indah, Karawaci, Kota Tangerang.
Dan saat ini polisi masih mengumpulkan informasi hasil pengembangan tim di lapangan.
Serta memeriksa foto pelaku dan rekaman CCTV yang menjadi viral di media sosial seusai kejadian.
Italia Chandra Kirana tewas ditembak saat pencuri mencuri sepeda motor di rumahnya.